Bisa menyuarakan kebenaran. Sistem jaminan sosial nasional adalah satu hal yang paling berharga setelah mencapai 71 tahun. Kalau arogan, ngapain orang ngantri-ngantri di depan mau ketemu saya, mau minta foto. Special Interview Basuki Tjahaja Purnama, Rabu 17 Agustus jam 7 malam di CNN Indonesia.